Pemerintah Kota Jakarta Selatan urung menertibkan seluruh bangunan liar di pemakaman umum Menteng Pulo Setiabudi, Jakarta Selatan.
Warga masih bertahan dan mereka diberi kesempatan tinggal sambil menunggu administrasi pendataan relokasi ke rumah susun.
Sementara bangunan liar yang sudah tidak berpenghuni tetap ditertibkan.
Petugas Satuan Polisi Pamong Praja Kota Jakarta Selatan menertibkan 10 bangunan liar di area pemakaman Menteng Pulo pada Rabu pagi.
Bangunan yang ditertibkan ini adalah bangunan yang sudah ditinggalkan oleh pemiliknya.
Sementara itu sekitar 60 bangunan lain yang masih ditempati 59 kepala keluarga masih dibiarkan berdiri sambil menunggu administrasi relokasi.
Pemerintah Kota Jakarta Selatan mendata warga yang memiliki kartu tanda penduduk DKI untuk didaftarkan dan direlokasi ke rumah susun.